Dan setelah kemarin pada Hari Raya Idul Fitri terjadi kemacetan panjang di tol dalam kota Jakarta.
Arah ke tol Jakarta Cikampek, siang ini kemacetan di tol dalam kota belum kembali terlihat.
Dan untuk mengetahui bagaimana situasi terkini di sana,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Dea Kartika.
Yang memantau langsung bagaimana ruas tol dalam kota saat ini.
Dea, ini tampaknya sepi di ruas tol dalam kota.
Kapan diperkirakan tol ini akan kembali ramai oleh para pengendara?
Perjalanan dari arah Tebet menuju ke arah Cikampek dan tepatnya di kilometer 6 hingga kilometer 33 Jalan Tol Jakarta Cikampek terjadi kepadatan, dan hingga saat ini kepadatan di kilometer 6 hingga kilometer 33 Jalan Tol Jakarta Cikampek masih terus terjadi karena banyaknya warga yang memilih untuk berlibur atau melakukan budaya atau kebiasaan mudik mereka setelah hari H Lebaran yang kemarin sudah berlangsung pada tanggal 6 Juli 2020.
Dan untuk mengantisipasi bertambahnya kemacetan di dalam ruas tol Jakarta Cikampek,
Dari PT Jasa Marga sendiri menyatakan bahwa menutup sementara rest area di kilometer 19 dan kilometer 31.
Untuk mengurangi jumlah kepadatan karena banyak sekali pengguna jalan tol di ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Yang kemudian ingin.
Melakukan sekedar istirahat atau melakukan pengisian BBM di sana menyebabkan panjangnya antrian dan menambah kemacetan di sana, Reinhardt.
Baik, artinya sampai di hari kedua Lebaran ini masih ada juga warga ibu kota yang melakukan perjalanan mudik begitu, Dea?
Betul sekali, Reinhardt.
Jika kita lihat trennya, memang di tahun ke tahun banyak juga warga yang melakukan perjalanan mudik maupun sekedar melakukan wisata.
Sejumlah wilayah di luar kota Jakarta seperti ke Provinsi Jawa Barat, kemudian Provinsi Jawa Tengah.
Dan memilih waktu di hari H Lebaran maupun setelah hari Lebaran seperti ini.
Jadi tidak heran jika akhirnya ada kemacetan di titik-titik vital seperti salah satunya adalah di Jalan Tol Jakarta Cikampek. Reinhardt.
Baik, jadi jalan tol Jakarta Cikampek di kilometer 6 terjadi kemacetan.
Terima kasih Dea Kartika melaporkan langsung terkait dengan ruas tol dalam kota.
Dan bagi Anda yang berencana akan menempuh perjalanan mudik ke
Anda dapat memanfaatkan aplikasi GoMudik.
Aplikasi ini telah kami siapkan untuk kenyamanan Anda bermudik.
Aplikasi GoMudik ini dapat Anda akses melalui Google Play Store untuk Anda para pengguna smartphone Android.
Selain dapat mengakses informasi lalu lintas secara langsung dengan puluhan gambar CCTV dari berbagai pintu tol.
Anda juga dapat mengakses informasi jalur alternatif yang dapat mempercepat waktu perjalanan Anda.
Sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Gomudik CNN Indonesia satu jam mendatang.
Dan jika Anda ingin update informasi seputar mudik,
Jangan lupa untuk unduh aplikasi GoMudik di Play Store.
Saya Reinhard Sirait akan kembali dalam program CNN Indonesia Live sesaat lagi.